Pelangnya kulitnya ya? Iya.
Kendalinya liatin mama.
Alhamdulillah. Ya, semoga terus sembuh ya, Mam ya. Ye. Harus lebih giat ya, Nak. Doain mama supaya cepat sembuh. Kamu bisa apa ya? Ya? Iya, udah nggak makan. Bisa menjunjung. Harus. Alah, jaga mama ya, Nak. Udah lara sih itu aja.
Hari sebelum Prima pertandingan tuh dia datang ke kamar saya, duduk di bawah itu sambil.
Bawa anak panah itu, Pak Budi. Nggih. Jadi dia bilang kayak ngelukur itu, "Mah, aku kok jelek ya anunya."
Mananya paling juara dua katanya gitu. Terus saya lus-lus tuh, terus saya kaget kan, Mas, gitu.
Saya bilang, "Enggak, Dek, kamu nanti pasti juara satu." "Oh iya, Mak." Tuh. Nah, terus dia bangkit itu, Mas, bangkit.
Gitu mana itu kok kayak masuk gitu. Targetnya dari sana tuh udah memang emas, emas, emas. Nah, nanti terus ada ngomong-ngomong nggak usah takut sama Malaysia, Malaysia kan tuan rumah.
Semua dimulai dari nol ya.